Presiden Jokowi Senin siang membagikan ratusan sertifikat tanah garap hutan kepada para petani di Madiun.
Dengan sertifikat tersebut, petani akan mendapat kepastian berusaha untuk menggarap lahan hutan selama 35 tahun.
Selain itu, Jokowi juga membagikan sepeda kepada sejumlah warga.
Ratusan petani di kawasan hutan Desa Dungus, Kecamatan Wungu, Madiun, mendapatkan hadiah istimewa dari Presiden Jokowi.
Presiden memberikan sertifikat tanah izin untuk pemanfaatan dan hak garap kepada petani yang sudah lama dinanti.
Dengan sertifikat tanah garap tersebut, selain bebas menanam kayu jati, jagung, dan ketela,
Petani juga bisa mengoptimalkan lahan hutan untuk program multi purpose tree species seperti alpukat, cengkeh, cempedak, dan sebagainya.
Namun Presiden Jokowi juga memberi sanksi jika petani yang mendapatkan sertifikat tersebut tidak serius dalam bercocok tanam.
Maka sertifikat akan dicabut.
Selain memberikan sertifikat, Presiden Jokowi juga bagi-bagi hadiah sepeda kepada mereka yang hafal Pancasila.
Kali ini yang mendapat hadiah bukan anak-anak, melainkan seorang petani bernama Basuki yang sudah berusia lanjut.
Karena tidak hafal Pancasila, Jokowi pun akhirnya menyuruh Basuki agar menirukan ucapannya.
Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
Dalam kesempatan ini, Jokowi juga memberikan sertifikat hak tanah kepada warga di 14 kabupaten lainnya di Jawa Timur dan meminta agar dijaga dengan baik.